Lewat tagar OAOE di Singapura.
Via Vallen mengabadikan penampilannya di negeri jiran, Singapura.
Tak lama setelah menyapa para penggemarnya,
Lagu andalan Sayang pun menggema di hadapan 4.000 hadirin.
Yang sebagian besar adalah tenaga kerja wanita asal Indonesia.
Dalam acara yang digelar di KBRI Singapura akhir pekan kemarin,
Via Vallen memang sengaja diundang khusus untuk menghibur para TKI.
Kesempatan bergoyang dengan lagu dangdut koplo yang tengah populer ini.
Tak disia-siakan para pekerja asal Indonesia.
Puas bergoyang bersama Via Vallen, kehebohan berlanjut.
Saat Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Membawakan alunan hits dangdut legendaris Terajana.
Tak cuma untuk menghibur para pekerja asal Indonesia,
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi hadir untuk meluncurkan.
Tiga inovasi pelayanan publik bagi tenaga kerja Indonesia.
Tiga inovasi berupa Kartu Pekerja Indonesia Pelaut, BPJS.
Ketenagakerjaan online dan akreditasi agen online tersebut.
Diharapkan dapat membantu para TKI di luar negeri.
Untuk dapat tetap menikmati berbagai pelayanan publik.
Dengan lebih mudah dan cepat.
Menurut Menlu, tiga inovasi yang baru diluncurkan ini.

Upaya pemerintah memberikan perlindungan terbaik.
Untuk pekerja migran asal Indonesia.